Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Update, pemirsa, dan berikut mari kita pantau bersama data terkini persebaran corona di Indonesia.
Hingga Minggu 26 Juli 2020, kasus COVID-19 di Indonesia bertambah 1.492 orang, menjadi total lebih dari 98.000 orang.
Sementara 56.000 lebih orang dinyatakan sembuh dan yang meninggal dunia mencapai 4.781 orang.
Pemirsa, selalu patuhi protokol kesehatan untuk mencegah COVID-19 semakin meluas agar situasi di negeri ini bisa kembali normal dan kita bisa kembali beraktivitas seperti sedia kala.